Ada perintah dari Bang Edi.
Buat ngebuang anak buah yang gak berguna.
Justru tugas ini saya limpahkan ke kamu.
Saya ada tugas lain di terminal.
Lencang kanan gerak.
Saya sama Ami nggak dapat dompet sama sekali.
Seharian nggak dapat dompet sama sekali.
Kamu juga Ami.
Dalam bisnis ini kita harus disegani.
Kalau perlu ditakuti.
Supaya siapa pun yang berhadapan dengan kita.
Risiko dalam bisnis di jalanan.
Buang anak buah kamu yang.
Belanja apa, Mak?
Kacang merah sama asin sepat.
Sayur kacang merah sama ikan asin sepat.
Ya iya atuh, pasangan serasi.
Jangan lupa sambalnya.
Udah emak beli juga bahan bahannya.
Denny berangkat ya, Mak.
Ya, Mak. Assalamualaikum.
Jangan lupa doa mau keluar rumah.
boris belum datang
Belum, baru saya sendiri.
Saya sudah nggak di terminal.
Kata Encuy, kemarin kamu kabur.
Tapi pergi tanpa pamit.
Kalau dibilang kabur.
Mungkin orang akan mengira saya takut.
Dan punya kesempatan buat pergi.
Sebetulnya bukan itu.
Saya pergi dari Bos Bubun tanpa pamit.
Itu karena saya sudah nggak punya rasa hormat ke dia.
Kamu sendiri masih mau bertahan?
Kita pernah terusir dari sana.
Terus berjuang untuk bisa kembali.
Masa malah pergi lagi?
Kamu tidak mau belajar dari pengalaman Willy.
Tony, terus saya.
Pernah diposisikan sebagai orang yang dianggap penting.
Ditendang begitu saja ketika dianggap tidak berguna.
Saya nggak pernah diposisikan kayak gitu.
Saya harus kerja.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Bubun belum datang.
Dari Bang Edi.
Saya? Enggak. Justru.
Saya limpahkan ke kamu.
Campuran merah dan biru.
Memiliki belalai dan gading.
Emangnya beruang punya belalai?
Barusan saya ketemu Denny dulu.
Bahwa mungkin nanti dia bakal ditendang Bos Bubun seperti Willy.
Biarin aja Denny di sana.
Gak usah diganggu.
Mungkin nanti kita perlu bantuan mereka.
Saya cuma disuruh Kang Reno.
Kang Reno diperintah Bang Edi.
Buat gantiin yang bakal dibuang.
Yang dianggap gak berguna.
Saya jangan sampai dibuang atuh.
Bos Bubun sekarang lagi di posisi menang.
Tapi itu nggak bikin Kang Darman mundur.
Justru malah bikin Kang Darman dendam.
Dan mungkin dia turun langsung.
Sampaikan ke semua teman kamu.
Yang sudah ngeroyok anak buah saya.
Bakal datang untuk balas dendam.
Gerakan Kang Darman bukan serangan langsung buat Bos Bubun.
Tapi bakal bikin Bos Bubun was-was juga.
Tapi semua anak buahnya yang baru-baru.
Boleh juga kita gulung.
Sudah nggak ada serpian-serpian ranginang.
Saya kalau makan ranginang.
Seperti kalau makan mochi.
Sampai ke baju-baju.
Terus kalau makan ini.
Kalau makan klepon.
Gula di dalamnya suka muncrat.
HP Kang Mus bunyi.
Buat apa nanya-nanya udang kering?
Itu nggak penting.
Hari ini aku nggak dateng.
Terus aku gimana?
Kamu sendiri aja ke markas.
Bilang aja ke bos.
kalau aku sakit

kuliah kerja nyopet
biar gak cuma tidur di bangku taman
anak buahnya semua kerja
kau bisa berjaya
kau bisa berjaya
kau bisa berjaya
kau bisa berjaya
kau bisa berjaya
kau bisa berjaya
kau bisa berjaya
Ini kerja.
kau bisa berjaya
kau bisa berjaya
kau bisa berjaya
kau bisa berjaya
Dompet.
kau bisa berjaya
kau bisa berjaya
Di bangku taman.
Sementara.
Anak.
kau bisa berjaya
Semua kerja.
Oke.
kau bisa berjaya
kau bisa berjaya
kau bisa berjaya
kau bisa berjaya
kau bisa berjaya
kau bisa berjaya